Penembakan massal terjadi di pusat perbelanjaan kota Bangkok, Thailand pada Selasa sore.
Video saksi mata menunjukkan pengunjung berlarian dari Mall Siam Paragon.
Salah satu tujuan belanja utama di pusat ibu kota yang sangat populer di kalangan turis maupun warga lokal.
Dua orang tewas di antaranya warga Tiongkok dan Myanmar.
Sementara lima orang lainnya terluka kritis.
Jumlah ini dikonfirmasi kembali oleh Kepala Polisi Nasional Thailand pada Selasa malam.
Untuk mengoreksi jumlah korban tewas sebelumnya yang keliru sebanyak 3 orang.
Polisi Thailand telah berhasil menangkap pelaku yang diidentifikasi seorang remaja laki-laki berusia 14 tahun.
Ia dibekuk di lantai 3 Hotel Siam Kempinski Bangkok yang bersebelahan dengan tempat kejadian perkara.
We hear a shots, very shots. Like lots of shots. Yes. How many? Like 6, 7 shots. Six, seven.
Polisi menambahkan tersangka penembak dinyatakan menderita penyakit mental dan telah menerima perawatan psikiatris.
Namun melewatkan obat yang diresepkan pada hari kejadian.
คือเขามีเหมือนจิตเวชครับเขารักษาอยู่ที่โรงพยาบาล
วิถีแล้วก็ไม่ได้ทานยาก็มีความรู้สึกว่ามี
คนมาพูดว่าต้องยิง
วันนี้ต้องอะไร
ก็มีเหมือนมีตัว
เขาอีกคนนึง
kabeh perawatan tiga anak
kabeh perawatan tiga anak
Dikutip.
Dari cnnindonesia.com, pihak Kementerian Luar Negeri RI memastikan tak ada warga negara Indonesia yang menjadi korban.
Tersangka kini diperiksa di unit anak kepolisian sektor Pattumuan dengan didampingi petugas perlindungan anak.
Sementara identitas tersangka di bawah umur dirahasiakan karena dilindungi Undang-Undang Perlindungan Anak.